Indonesia Boating Gathering. Mungkin hal ini terdengar asing di telinga kita.
Pameran industri maritim Indonesia ini menjadi bagian dari pameran Indonesia International Motor Show tahun 2000.
Pameran ini memang sengaja digelar oleh penyelenggara IIMS 2023 merujuk pada pameran-pameran otomotif di luar negeri.
Pameran otomotif yang cukup bagus di Thailand lah kita katakan.
Di Thailand itu salah satu pamerannya itu boat itu berjejer bahkan lebih dari 50 yacht berikut kapal-kapal tempelnya.
Jadi sebetulnya motor show dengan dunia bahari itu sangat erat korelasinya.
Di luar negeri bahkan lebih lagi.
Nah, ini yang menginspirasi kami ketika kami studi banding lihat pameran motor show Indonesia yang sebetulnya negara bahari.
Mestinya motor show-nya, segmen boatnya lebih luar biasa.
Nah, dari situ 2019 kami ketemu partner Community for Maritime Studies Indonesia, sebuah yayasan nirlaba yang memang menghimpun ekosistem bahari di Indonesia.
Yang punya mimpi industri bahari ini jadi tuan rumah di negerinya sendiri.
Berbagai produk industri maritim dapat ditemukan di Hall B2 Jakarta International Expo Kemayoran.
Dari speedboat buatan anak negeri, mesin-mesin perkapalan, radar atau sonar pencari ikan, hingga produk pendukung wisata maritim.
Seperti jasa asuransi maritim dapat dilihat selama IAMS 2023 yang akan berakhir pada 26 Februari mendatang.
Para peserta pameran merasa senang ikut bagian dalam IAMS 2000.
Nah, dengan adanya IBG ini justru kita membuka market-market baru.
Karena kayak beberapa dari.
Customer kita yang berkunjung itu mereka itu sebenarnya mungkin sebelumnya hanya mengetahui dunia marine itu sempit gitu.
Cuma dengan adanya IBG ini mereka tahu banyak hal-hal baru.
Kayak ternyata untuk mulai di marine ini nggak begitu mahal.
Untuk punya kapal, untuk mulai hobi-hobi yang di bidang industri marine ini sebenarnya tuh nggak begitu mahal.
Walaupun pengunjung tidak seramai hall lain yang berisi produk-produk otomotif, hal ini masih dapat dimaklumi.
Karena target dari pameran ini lebih dari pelanggan usaha atau
Namun banyak pula pelanggan perorangan yang tertarik pada pameran yang baru kali ketiga diselenggarakan sejak tahun 2019 lalu ini.
Apalagi terdapat sebuah kolam buatan berukuran 160 meter persegi.
Tempat di mana calon pembeli dapat mencoba beberapa produk.
Seperti perahu berbahan komposit, kayak, hingga marina atau dermaga apung.
Saya ke sini surprise juga.
Sekarang ada bot gitu.
Walaupun saya lihat pengunjungnya kurang banyak ya yang tertarik ke kapal atau boat ini ke depannya.
Akan menjadi perhatian.
Kemudian juga ini kan sebetulnya transportasi juga.
Mau baik itu di danau, di sungai.
Ya kalau bisa yang agak besaran di laut lah ya.
Sebanyak 21 perusahaan mengikuti Indonesia Boating Gathering tahun ini.
Speedboat berbahan baja buatan dalam negeri yang dibanderol sekitar 4 miliar rupiah.
Menjadi produk termahal yang dipamerkan langsung di antara produk-produk lainnya.
Gatot Trihardianto, Julian Asri, Jakarta.